Selamat malam, Anda menyaksikan Go Mudik.
Kami terus hadirkan update terkini seputar informasi mudik bagi Anda.
Saya Joy Citra Dewi.
Untuk mengetahui situasi terkini arus mudik jelang Idul Fitri di jalur selatan
Tepatnya di Limbangan, Jawa Barat.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Arman Helmi.
Selamat malam, Arman.
Bagaimana kondisi lalu lintas di sana saat ini?
Baik, Joy, selamat malam.
Saat ini saya berada di Jalan Raya Limbangan.
Di sini merupakan salah satu titik atau daerah yang rawan macet.
Karena memang tadi siang saja di pertigaan Pasar Limbangan.
Sempat terjadi antrean kendaraan sepanjang 8 km.
Namun antrean ini tidak berjalan begitu lama.
Karena aparat kepolisian sudah mengatur kontrol.
Rekayasa lalu lintas dengan memperlakukan satu arah.
Dan pada keadaan normal ini berjalan dua arah.
Tapi karena tadi sempat terjadi penumpukan kendaraan.
Aparat kepolisian berhasil melakukan sistem satu arah.
Dan saat ini memang kondisi lalu lintas di Jalan Raya Limbangan.
Terpantau ramai, sudah mulai tersendat, Joy.
Namun kami informasikan bahwa memang tadi sore saja di Jalan Raya Nagreg.
Sempat terjadi penumpukan kendaraan ataupun juga kemacetan.
Namun untuk mengatasi hal ini,
Aparat kepolisian dari Polres.
Bandung juga sudah menerapkan sistem buka tutup jalur.
Dan akhirnya pada pukul 17 atau pukul 5 sore tadi,
Sempat dibuka kembali dua jalur sehingga para pemudik bisa melewati jalur Garut.
Dan juga melewati ke Tasikmalaya.
Kami juga menghimbau kepada para pemudik agar supaya berhati-hati.
Terutama melewati jalur Nagrek karena tadi siang saja menjelang sore.
Sekitar pukul 14.30 sempat terjadi kecelakaan tunggal.
Bus Merdeka jurusan Merak Pangandaran.
Di mana bus ini sempat mengalami.
Rem blong atau rem tidak berfungsi.
Ya, pada saat bus turun tanjakan di mana sedang terjadi antrean kendaraan.
Tiba-tiba rem tidak berfungsi dengan baik dan.
Supir bus sempat membanting setir ke arah kanan dan menabrak pohon.
Pada saat diselamatkan oleh petugas, kaki sopir sempat terhimpit.
Namun berhasil dipindahkan dan dirawat di Puskesmas Nagrek.
Namun 40 penumpang yang berada di dalam bus berhasil diselamatkan.
Atau dinyatakan dalam keadaan baik-baik saja.
ya terima kasih atas ulasan ini
Terima kasih atas laporan Anda, Arman Helmi, langsung dari Nagreg.
Sekian informasi terkini Go Mudik kali ini.
Dan ikuti terus update situasi terkini seputar arus mudik dalam Go Mudik CNN Indonesia.
Dan untuk update real time, Anda bisa mengunduh aplikasi GoMudik di Google Play Store.
Saya Joy Citra Dewi, sampai jumpa.